Ratusan warga rela antre dan berdesakan untuk mendapatkan gas LPG 3 kg dalam operasi pasar murah.
Operasi pasar murah ini digelar di halaman Pura Kayangan Poh Gading, Desa Ubung, Kaja, Denpasar, Kamis pagi.
Operasi pasar dilaksanakan setelah adanya keluhan dari masyarakat yang kesulitan mencari gas melon di pasaran selama 2 pekan terakhir.
Dalam operasi pasar, warga dibatasi hanya mendapatkan maksimal 2 tabung per orang dan diwajibkan menyertakan KTP saat membeli.